Halo. Mbak, ini kan masih ramai lagi nih Mbak soal perdebatan penyebutan QRIS atau QRIS di media sosial.
Ada banyak akun-akun centang biru juga nih Mbak yang berkomentar.
Sebenarnya kalau menurut Mbak, sebutannya QRIS atau QRIS ya Mbak?
Kalau aku sih sepakat ya sama salah satu akun ini yang menyebutkan kalau ikut kemauan pihak yang punya nama itu aja.
Soalnya dari awal diluncurin tanggal 17 Agustus 2019 yang lalu, memang disebutnya udah QRIS.
Soalnya sesuai dengan rilis yang ada di website Bank Indonesia,
Bahwa sejak dirilis tahun 2019, penyebutan yang benar adalah QRIS.
Mbak Raisa. Kecewa deh kita nggak satu tim gitu ya.
Tapi mau QRIS ataupun Kris, berarti sampai akun centang biru juga ikutan komentar.
Berarti banyak banget nih teman-teman atau warga Indonesia yang udah pakai QRIS.
Dan yang penting sebetulnya QRIS itu sudah digunakan dan membantu sistem pembayaran di Indonesia.
Iyalah, Chris udah yang paling andal. Chris?
Buat teman-teman, jangan lupa pakai QRIS karena cepat, mudah, handal, dan nggak perlu kembalian.
Jadi Kak, QRIS atau QRIS?